Setelah Jenderal Agung Gumelar angkat bicara soal pemecatan Prabowo Subianto dari dinas militer.
Kini giliran keluarga korban penculikan aktivis 98 yang menggelar konferensi pers.
BPN Paslon 2 menuding narasi tersebut sengaja didesain kubu lawan untuk menjatuhkan citra Prabowo.
Sementara TKN Paslon 1 mengaku tidak memetik keuntungan elektoral dari kasus tersebut.
Wakil Ketua BPN Paslon 2 Yandri Susanto menilai tudingan atas kasus penculikan aktivis dan pelanggar HAM.
Sengaja dilontarkan kubu paslon 1 untuk merusak citra Prabowo.
Namun BPN yakin masyarakat tidak akan termakan isu tersebut karena telah menjadi kaset lama.
Yang terus diputar jelang Pilpres 5 tahunan menurut pihak Prabowo.
Siap menyelesaikan kasus pelanggaran HAM.
Dan penculikan aktivis jika nanti terpilih sebagai presiden.
Sementara jurubicara TKN Ace Hasan Syazili menegaskan kubunya tidak mau memancing di air keruh.
Dengan memetik keuntungan elektoral dari tudingan atas Prabowo.
Menurut Asha, Jokowi tetap berkomitmen menyelesaikan kasus penculikan aktivis dan pelanggar HAM jika kembali terpilih.
Saya kira apa yang dilakukan oleh Pak Agung Gumelar.
Juga konferensi pers yang akan dilakukan oleh para korban.
Apa namanya penculikan, saya kira mereka kan sebetulnya hanya ingin.
Terutama yang korban tersebut hanya ingin menuntut keadilan.
Bahwa mereka punya orang tua, tetapi sampai sekarang masih belum ditemukan.
Yang kedua, sampai saat ini kan tidak pernah tahu siapa pelakunya.
Tentu wajar saja jika mereka menunjukkan satu sikap politik.
Agar para capres gitu ya.
Bisa mengungkap kasus tersebut.
Itu kan kaset lama diputar kembali ya.
Sekarang kan Pak Prabowo nggak bersalah.
Pak Prabowo kan masih menerima pensiunan.
Grand design ya pastilah.
Ada grand design kan itu faktor yang sangat disengaja.
Disetting sedemikian rupa.
Ingin mendiskreditkan Pak Prabowo.
Apa pun yang mereka lakukan tidak akan berhasil untuk mempengaruhi masyarakat.
Ketika mereka menjelek-jelekkan Pak Prabowo.
Benar, Pak Prabowo tidak reaktif.
Sebelumnya, Partai Gerindra juga mencuit pembelaan terhadap Ketua Umum Prabowo Subianto.
Akun Twitter @gerindra menulis cuitan bersambung menanggap video Jenderal Agung Gumelar yang beredar.
Salah satu cuitannya menyebut Prabowo terus disalahkan atas operasi BKO.
Atau bantuan kendali operasi.
Tapi tidak pernah terdengar ada panglima yang dimintai pertanggungjawaban.
Sebelumnya media sosial diramaikan oleh video anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Jenderal Agum Gumelar yang memberikan kesaksian tentang sidang pemecatan Prabowo Subianto dari Dinas Kemiliteran. Video Jenderal Agum itu salah satunya diunggah oleh Ulin Yusron. Kami lansir dari

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

Seluruh ilmu sudah dimainkan oleh Pak Jokowi. Tapi ternyata survei tetap decline, anjlok, Pak Prabowo unggul. Mulai pura-pura dekat kembali dengan rakyat. Ilmu kanuragan tertinggi Pak Jokowi itu sudah dikeluarkan. Dekat pura-pura dekat dengan rakyat dengan naik KRL kemarin. Ternyata juga nggak rebound. Nah akhirnya Iya, habis itu baru kita masuk terakhir. Substansi, Bang. Akhirnya lalu isu tanah Pak Prabowo juga nggak nendang. Personal Pak

Sebelum pemilu, Wiranto konferensi pers. Lalu Agung Gumelar juga bicara. Saya ingin tegaskan ya. Pertama soal DKP. DKP Pak Prabowo itu ilegal dan konstitusional. Kenapa saya bilang ilegal dan konstitusional? Dasar hukum DKP itu adalah Skep Panglima ABRI nomor 838 tahun 1995 yang ditandatangani oleh Jenderal Faisal Tanjung. DKP itu satu ya, hanya berlaku untuk pamen, perwira menengah, kolonel.
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup

sebelumnya bd sosial diramaikan oleh video anggota dewan pertimbangan presiden general agung gemelar yang menulis cuitan bersambung menanggup
Kenapa? Tinggal 35 hari lagi tiba-tiba ada konferensi pers ini. Oke, Mas Wahyu, mewakili keluarga supaya ini tidak dieret-eret lebih jauh ke persoalan politik. Ya, kita tuntut pada semuanya ya, kepada Pak Jokowi untuk serius menuntaskan kasus ini dan juga kepada Pak Prabowo untuk menjelaskan kasus ini dalam proses yang pro justisia di pengadilan ataupun di Komnas HAM. Dan di